Sidang perdana Jessica Kumala Wongso terdakwa pembunuh Wayan Mirna Salihin digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Rabu pagi.
Agenda sidang pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum terhadap Jessica yang dianggap melanggar Undang-Undang Pidana pasal 340 KUHP dengan ancaman hukuman mati.
Tim penuntut umum membeberkan sejumlah dakwaan keterlibatan Jessica Kumala Wongso atas kematian Wayan Mirna Salihin akibat racun sianida di Cafe Olivier 6 Januari 2000.
Namun atas dakwaan jaksa penuntut umum itu, Jessica dan tim kuasa hukum mengajukan eksepsi atau nota keberatan.
Dalam eksepsi bertajuk Jessica Mencari Keadilan, tim kuasa hukum mempertanyakan dakwaan yang tidak lengkap dan cermat.
Antara lain, tidak ada saksi yang melihat Jessica menuangkan sianida.
Bagaimana terdakwa memiliki sianida, di mana Jessica membeli sianida, dan bentuk sianida tersebut. Yang mulia, kami keberatan dan kami meminta 30 Ringan.